Ratusan karyawan Transmedia ini melepas balon ke udara sebagai simbol menyambut ulang tahun Transmedia ke-16.
Yang akan jatuh pada hari ini, hari Jumat 15 Desember 2019.
Dan bertepatan dengan CNN Indonesia juga yang berulang tahun.
Yeay, berbeda dengan perayaan tahun lalu, bahwa perayaan tahun ini bertemakan terbang bersama Transmedia.
Bertempat di Gedung Transmedia Jalan Kapten Pierre Tendean, Jakarta Selatan.
Karyawan dan direksi Transmedia yang berasal dari Trans TV, Trans 7, Detikcom, serta CNN Indonesia.
Melakukan tradisi pelepasan balon sebagai simbol menyambut tahun baru.
Doa juga dibacakan dengan harapan dari di tahun ke-16.
Transmedia bisa lebih banyak memberikan manfaat bagi bangsa Indonesia.
Ditemui usai melakukan tradisi lepas balon, Kamis siang CEO Transmedia Atik Nurwahyuni mengungkapkan
Di umur Transmedia yang semakin bertambah, ia berharap masyarakat menempatkan Transmedia.
Sebagai pilihan utama untuk mencari informasi. Ya, mudah-mudahan Transmedia di usia ke-16 ini lebih dapat diterima oleh

Terus melengkapi, memperluas media-media kita untuk memenuhi kebutuhan masyarakat. Jadi.
Mudah-mudahan kita ke depannya juga berharap terus berkembang menjadi pilihan masyarakat Indonesia yang paling utama.